Jangan-jangan gara-gara makamnya Mbah Jenggot diganggu, makanya Mbah Jenggotnya marah.
Iya Bu Ranti, Pak RT. Semalam itu Mbah Jenggotnya ngomong.
Ganggu, ada yang.
Yang di rumah kenapa? Kenapa?
Boya yang di rumah itu tuh udah basi.
Udah lumutan ya?
Jamuran nih.
Emang kagak cakep lagi?
Udah kayak topok lap dapur.
Makanya aku mau cari yang baru lagi.
Yang lebih keset.
Pes, pes. Ya udah, aku mau minta jodoh dulu.
Hantu bini.
Lah, aku ki kurang.
Maksudnya aku itu tadi istriku yang di rumah itu cantiknya tenan.
Belum.
Mulai.
Pendem kalian mau pendem, pendem, pendem. Ah, diam.
Pilihan jodohnya kalian berdua sih ah.
Gak ada yang lain apa?
Mending gue merem.
Lagian juga siapa yang mau?
Situ kan makannya banyak, gaji kita dikit.
Situ tahu saya makannya banyak, tapi kenapa kalian berdua pilihannya?
Ogah. Kalau kalian berdua pilihannya biarin deh. Saya mendingan jadi janda forever.
Aku mending merem ketahuan dah.
Om Hansip ngapain di sini?
Om Asep cari jodoh ya di kuburan.
Minta sama Mbah Jenggot ya?
Minta itu sama Allah, ah, bukan sama kuburan.
Tahu nggak, Om? Kata Pak Ustadz.
Itu tuh perbuatan musyrik.
Nanti Allah marah loh.
Kenapa mukanya asem gitu sih?
Asa kecemes ya sama ponakan saya.
Anak kecil udah bener.
Yang tuaan malah aneh-aneh aja.
Malu tahu sama umur.
Mami jadi sebel deh Zara.
Gara-gara udah kebanyakan orang.
Jadi Mami nggak bisa ke kuburan itu lagi, ke makam itu lagi.
Zara berasa ada yang ngikutin deh.
Jangan-jangan kalau bukan orang.
Ah, Zara, kamu jangan nakutin Mami dong.
Mami kan orangnya penakut.
Itu ada yang ngedehem Zara.
Hantu Mbak Jenggot nggak pergi-pergi juga ya, Zara ya.
Ini semua gara-gara Mami.
Mami coba nggak ke kuburannya Mbah Jenggot?
Mbah Jenggot gak bakalan ke sini.
Ah!
aduh mami takut
Masuk ke dalam. Aduh, Adam, Mami takut.
Ada Mbah Jenggot.
Ih, jangan duluan jalannya.

Aja nggak usah takut.
Kabur paling duluan.
Loh, sama dong, itu takut juga namanya.
Eh, pada takut apaan sih?
Suara apa tuh?
Itu kan suara Mbah Jenggot.
Mbak Jamu mah nggak takut.
Pok, udah Pok, nggak usah khawatir.
Itu tukang jamu, jamu, jamu.
Teriak jamu noh.
Takut, Mami.
Mami juga takut, Dam.
Ngapain pada?
Lu lihat.
Bilang ke dari tadi.
Ini bukan tukang jamu.
Jadi Bu Messi sama Bu Endang teh.
Digangguin sama hantu Mbah Jenggot?
Bu Messi kenapa takut digangguin sama Mbah Jenggot?
Bu Messi teh seneng.
Mungkin Mbah Jenggot itu pengen terima kasih.
Karena Bu Messi teh udah bikin kuburannya Mbah Jenggot itu sekarang jadi rame lagi, tambah beken.
Kayaknya Mbah Jenggot teh seneng deh sama Bu Messi.
Ya, Bu Endang.
Kayaknya demen banget yang model begini kayaknya.
Mbah Jenggot mungkin pengen ngelamar Bu Messi jadi istri berikutnya.
Langsung tajir melintir.
Masa nggak mikir?
Ya walaupun memang aku ini tuh pasti aja selalu ada yang suka.
Tapi ya nggak pakai hantu juga, keles.
Yang enggak-enggak aja deh kalau mikir Bu Ranti.
Jangan-jangan gara-gara makamnya Mbah Jenggot diganggu.
Iya, Bu Ranti, Pak RT.
Semalam itu Mbah Jenggotnya ngomong.
Ganggu.
Ada yang ganggu.
Ada yang ganggu.
Dia marah kalau makamnya itu banyak orang rame.
Kenapa makamnya nggak ditutup aja sih?
Oh, si April sama si Mocin mau ke sini mau nganterin makanan buat saya.
Aduh, Pak RT baik banget. Makasih banyak ya, Pak RT.
Jadi merinding gini ya?
Kok bisa keluar?